Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini mengeluarkan pernyataan kontroversial tentang sumber baru COVID-19 di Surabaya.
Dia menyebut data itu berasal dari hasil pelacakan tim gugus tugas COVID-19 di Surabaya selama beberapa waktu terakhir.
Tapi yang lain itu rata-rata mereka tinggal di perumahan, kawasan perumahan menengah atas lah.
Kayak gitu. Mungkin ada yang perjalanan keluar negeri atau ke mana gitu.
Karena kemarin kita cocokkan ada satu orang, ternyata dia perjalanan dari luar negeri.
Kita nggak tahu ke mana, kita lagi telusuri apa namanya itu berkaitan dengan pekerjaannya atau berkaitan dengan apa begitu.
Sampai berapa persen, Ibu?
Wali Kota Risma juga menyebut penurunan kasus di kampung-kampung karena penerapan program Kampung Tangguh di lebih dari 1.000 kampung di Surabaya.
Ini adalah gerakan tingkat RW yang memastikan protokol kesehatan dipatuhi.

Meski Risma menyebut di kampung-kampung mematuhi protokol kesehatan.
Namun, sejumlah perumahan mewah di Surabaya juga melaksanakan protokol kesehatan dengan ketat.
Kita kalau masuk semua itu dicek suhu dan wajib berpakai masker.
Nanti kalau ada sepeda, apa ojol-ojol, ojek driver online itu kita semprot pakai disinfektan itu.
Jadi biar semuanya di dalam aman.
Semua nggak terkontaminasi dari luar.
Selama ini ada kasus gitu di sini ODP apalagi PDP di kompleks ini?
Iya, nggak ada.
Pernyataan Risma juga diragukan oleh epidemiolog Universitas Airlangga, Windu Purnomo.
Selain tidak diumumkan basis datanya, selama ini justru klaster COVID-19 di Surabaya berasal dari pasar tradisional, pabrik, dan kampung.
Windu juga menyebut salah satu penyebab masih tingginya tingkat penyebaran COVID-19 di Surabaya adalah rendahnya kedisiplinan warga mematuhi protokol kesehatan dan lemahnya sanksi bagi para pelanggar.
Semua pernyataan kan harus berbasis data itu ya.
Kalau tidak berbasis data kan tentulah apa benar gitu.
Nah, jadi kalau kita lihat dari analisis klaster ya, itu klaster-klaster yang muncul.
Di Surabaya itu ya klaster-klaster pasar, pasar banyak pasar-pasar pasar gitu ya.
Dan juga klasternya, jadi belum, ya mungkin ada satu dua ya yang apa?
Tapi saya juga belum melihat klaster-klaster di perumahan-perumahan elit itu misalnya. Kan.
Kan harus ada itu.
Ya, kenyataannya atau datanya belum dikeluarkan, saya tidak tahu.
Tapi yang saya lihat dari data yang
Ada. Klaster-klaster itu ya bukan klaster-klaster di perumahan elit itu.
Hingga sekarang, Surabaya masih menjadi kota dengan jumlah kasus positif COVID-19 terbanyak di Indonesia dengan 5.971 kasus per 1 Juli.
Tetapi dari jumlah itu, tingkat kesembuhannya juga cukup tinggi.